Pulang ya. Aku jemput sekarang ya. Sekarang aku jemput ya.
Iya, Pak. Makasih banyak ya, Pak.
Ya udah, kamu juga jaga kesehatan kamu.
Ini kandungan kamu udah besar.
Jangan terlalu stres ya, Nak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Irfan benar-benar keterlaluan. Nuraninya udah.
Penuh sama dendam soalnya. Jadi dia udah gak bisa mikir secara jernih gitu.
Jadi sudah ada pemanggilan untuk Pak Irfan kan?
Tapi pada saat anggota kami ke sana,
Pak Irfan tidak ada di rumah.
Emangnya dari pihak kepolisian nggak ada mencoba untuk mencari gitu, Pak?
Kami harus menunggu 1 kali 24 jam.
Apabila dalam waktu tersebut.
Pak Irfan tidak ada kabar.
Dengan sangat terpaksa kami akan melakukan pencarian.
Itu terlalu lama, Pak.
Kalau orangnya kabur keluar kota atau keluar negeri gimana?
Tolong jangan sepicik itu, Al.
Maaf, kemarin waktu rekan kepolisian datang ke rumah saya.
Saya lagi nggak ada di rumah.
Lagi nginap di luar rumah bersama putri saya.
saya pikir takut pak
Istri saya ini korban dari tindakan mama kamu.
Gak perlu saya merasa takut.
Dan mama saya juga korban.
Korban fitnah, Om.
Dan mama saya nggak bersalah.
Ya, ini negara hukum kan, Al.
Sebagai warga negara yang baik.
Kita jalanin aja lah proses hukumnya.
Pasti akan saya jalankan.
Saya permisi, Pak.
Apa Ibu bisa memberikan bukti atau saksi?
Kalau ibu menyuruh Dennis.
Hanya sebatas menyelidiki.
Seperti surat perjanjian hitam di atas putih.
Saya nggak ada, Pak.
Bisa Ibu mendatangkan seorang saksi?
Untuk meyakinkan kami.
Kalau ibu bukan pelakunya.
Kalau itu ya.
Jessica Annabella adalah korban perkosaan di sini.
Bagaimana bisa Ibu yakin?
Kalau justru dia bisa menjadi saksi.
Untuk meyakinkan kami.
Kalau ibu bukan pelakunya.
Saya pernah bertemu dengan Jessica Nabella.
Saya menjelaskan semuanya kepada dia.
Menyuruh Dennis untuk melakukan itu.
Kami akan coba memanggil Jessica Annabella.
Tapi karena ibu tidak bisa menunjukkan bukti.
Maka terpaksa ibu kami tahan.
Saya nggak bisa pulang setelah ini.
Setelah beberapa kali.
Membahayakan nyawa keluarga gue.
Dia sekarang malah laporin mama.
Coba Dennis masih hidup.
Gue pasti bisa desak dia buat.
Sudah selesai kan?
Sudah boleh pulang kan?
aku jemput sekarang ya
Mama harus pulang ya.
Aku jemput sekarang ya.
Sekarang aku jemput ya.
Kamu harus dengar mama.
Kamu jangan melakukan hal-hal nekat atau apa pun ya.
Kamu carikan pengacara terbaik buat mama.
Kita akan segera berkumpul lagi.
Ini nggak adil buat mama. I know. Mama tahu ini nggak adil. Tapi kita akan kuat bersama ya.
Kita akan sama-sama cari jalan keluarnya.
Love you so much. Bye. Silakan, Bu.
Ya, makasih, Bu.
Sama-sama.
Jadi begini.
Dilaporkan dua orang sekaligus. Yang pertama.